Lolosnya Setia Novanto dari jeratan KPK memasuki babak baru.
Meski KPK belum mengeluarkan surat perintah penyidikan atau sprindik baru untuk Novanto.
Namun pengacara Novanto Frederick Yunadi
Menganggap KPK telah melawan hukum.
Jika benar-benar mengeluarkan sprindik baru kepada Setia Novanto.
Ketika sulit melawan dalam sidang tindak pidana korupsi.
Pra-peradilan menjadi celah bagi para tersangka korupsi.
Untuk lepas dari status tersangka.
Para tersangka pun akan berjuang penuh dengan berbagai cara.
Untuk lepas dari status tersangka.
Meski telah menang di pra-peradilan,
Pengacara Setia Novanto, Frederick Yunadi.
Justru akan mempidanakan KPK.
Jika tidak menghormati keputusan hukum.
Yang membatalkan status tersangka terhadap Setia Novanto.
Orang KPK itu kan punya kuasa.
Dia memerintahkan anak buahnya.
Entah di deputi atau direktur penyidikan.
Untuk mengeluarkan sprindik baru.
Itu kan kena pasal 421.
Mengapa saya mengatakan bilah dalam hal ini?
KPK berani mengeluarkan sprindik baru.
Maka tidak segan-segan kami akan mengambil langkah hukum.
Untuk dalam hal ini jelas.
Supaya pihak polisi melakukan tindakan hukum sebagaimana mestinya.
Setelah kalah dalam pra-peradilan,
Kini KPK lebih fokus pada evaluasi dan konsolidasi.
Terkait keputusan Hakim Cepi.
Yang menghapuskan status Setia Novanto.
Dari tersangka KTP elektronik.
Tentunya kami hanya mengacu kepada isi ataupun ketentuan.
Yang berada dalam normatif, ya, normatif peraturan Mahkamah Agung.
Nomor 4 Tahun 2016.
Yang mana di dalam aturan Mahkamah Agung itu.
Peraturan Mahkamah Agung itu menyebutkan normatifnya ya.
Normatifnya bahwa apabila dalam
Penetapan tersangka itu dibatalkan.
Dibenarkan untuk mengeluarkan surat perintah baru.
Pengadilan telah menggugurkan status tersangka Setia Novanto.
Namun namanya kembali disebut dalam sidang kasus KTP elektronik.
Dengan terdakwa Andi Narogong.
Desakan untuk mengeluarkan sprindik baru pun dilontarkan.
Oleh para penggiat anti korupsi.
Salah satu jalan keluar untuk lepas dari proses hukum.
Itu yang dilakukan.
Jadi kalau berjuang di pengadilan tipikor kayaknya.
Berat, mumpung dimasuk pra peradilan.
Ya nggak ada pilihan lain, dia bikin sprindik baru.
Tetapkan Setia Novanto sebagai Secepatnya. Secepat-cepatnya.
Tersangka, kemudian ditahan dan kemudian dilimpahkan ke pengadilan tipikor.
Jadi menutup peluang Setia Novanto untuk mengajukan.
Ke tipikor ya?
Pengadilan Tipikor, jadi bukan ke Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Begitu.
Saat ini KPK telah mengirimkan surat pencegahan Setia Novanto.
Ke luar negeri kepada Ditjen Imigrasi.
Pencegahan ini terkait posisi Setia Novanto.
Sebagai saksi atas tersangka HSS.
Dan dalam proses penyidikan dengan tersangka ASS.
Dalam kasus KTP elektronik ini kita juga sudah mengirimkan.
Permintaan pencegahan ke luar negeri.
Pada imigrasi di Kementerian Hukum dan HAM.
Terhadap Setia Novanto dalam kapasitas sebagai saksi.
Dalam penyidikan dengan tersangka ASS.
Karena di pasal 12 Undang-Undang 30 tahun 2002.
KPK memiliki kewenangan tersebut untuk permintaan pencegahan ke luar negeri.
Komisi Pemberantasan Korupsi dapat mengeluarkan
Surat perintah penyidikan atau sprindik baru.
Untuk mengusut kembali keterkaitan Setya Novanto.
Dengan sejumlah barang bukti yang dimiliki.
KPK juga mengingatkan meski Setia Novanto lolos dari pra-peradilan.
Bukan berarti ia sepenuhnya lepas dari keterlibatan.
dan dihubungkan dengan keterlaluan yang berlaku di dalam kesejahteraan
dan berlaku di dalam kesejahteraan
Manihuruk.
rasmani hurug cnn indonesia
rasmani hurug cnn indonesia
rasmani hurug cnn indonesia
Menangnya Setia Novanto dalam gugatan pra-peradilan.
Nampaknya belum menjadi bagian akhir.
Dari kasus KTP elektronik bagi Novanto?
KPK memastikan akan ada sprindik baru untuk ketua DPR itu.
Namun tanggapan keras datang dari kuasa hukum.
Novanto yang justru mengancam akan mempidanakan KPK.
Jika mengeluarkan sprindik baru.
seberapa serius merancaman ini dan apa dasarnya
Dan apa dasar hukumnya?
Kami akan ulas malam hari ini bersama dengan.
Frederick Yunadi, pakar hukum pidana yang juga merupakan
Kuasa hukum Setia Novanto. Selamat malam, Bang Frederick.
Selamat malam. Apa kabar Bang Frederick?
Baik. Kabar baik. Dan juga ada Bang Miko Ginting.
Peneliti Pusat Studi Hukum dan Kebijakan Indonesia.
Ketua PSHK. Selamat malam Bang Miko.
Selamat malam. Apa kabar? Baik.
Kabar baik semuanya. Baik, kita bicara mengenai.
Sprindik baru yang kemudian ini akan diwacanakan.
Atau akan dikeluarkan oleh KPK.
Bang Frederick. Ada tanggapan cukup keras dari Anda.
Mengancam atau mempidanakan.
KPK begitu lewat jalur Barreskrim.
Apakah ini kemudian yang Anda katakan.
Atau Anda nilai
KPK jika mengeluarkan seperindik baru.
Ini melawan hukum, Bang?
Saya harus kasih suatu klarifikasi.
Saya tidak pernah mengancam.
Saya memberikan pendapat hukum.
Saya sebagai seorang profesi advokat.
Yang sudah lebih dari 30 tahun.
Menjadi.
Kan saya hafal daripada undang-undang.
Yang berlaku di Indonesia.
Sehingga saya memberitahukan.
Bahwa sesuai dengan pasal 21.
Barang siapa dengan sengaja.
Tidak menurutin perintah.
Atau permintaan yang dilakukan.
Menurut undang-undang. Cukup jelas kan?
Adalah perintah undang-undang.
Bukan hakim loh itu, untuk undang-undang yang.
Diancam pidana. Kemudian saya
Kaitkan dengan pasal 22.
Di mana pasal 2.
Barang siapa melakukan suatu.
Tindakan hukum atau melaporkan.
Tindak pidana padahal diketahui.
Tidak ada tindak pidananya tersebut.
Itu diancam pidana.
1 tahun 6 bulan.
Jadi dua pasal inilah yang kemudian menjadi dasar hukum.
Dari Bang Freddy ada lagi? Ada, ya.
Ada yontokan ke pasal 421.
Seorang pejabat yang berkuasa.
Memaksakan kehendak dia.
Dia mengeluarkan sprindik baru.
Itu kan memaksakan kehendak dia.
Karena dia berkuasa, maka dia akan.
Dipidana 1 tahun 8 bulan.
Kemudian saya yuntukan yang paling penting.
undang undang nomor tiga puluh satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dalam penanganan perkara.
Tindak pidana korupsi.
Bila melanggar pasal 21.
Di penjara 6 tahun.
Ini undang-undang kita.
Marilah kita menghormatin.
Ingat, kita ini menganut hukum.
Kita tidak menganut hukum yang berlaku di Amerika.
Kita sebutkan adalah.
Case law. Jadi yang digunakan.
Adalah rasa keadilan.
Putusan hukum yang sebelumnya, kan gitu kan.
Kemudian mereka ada juri.
Kita ini adalah.
Menggunakan hukum positif. Jadi menurut Anda.
Jika KPK mengeluarkan sprindik baru,
Ini melawan undang-undang.
Oh jelas, itu saya rasa siapa pun.
Akan bisa menilai.
Memang undang-undang ini kan mungkin.
Belum pernah dipakai. Saya akan coba.
Kan gitu kan.
Kenapa saya bilang saya laporkan ke Polri bukan Bareskrim?
Saya lakukan Polri, saya bisa lakukan di Polsek.
Polres, semua Polri itu sama.
Kan gitu kan, di mana.
Kita locus delicti, tempus delictinya.
Kita akan lihat di sana. Kan gitu.
Apalagi tadi saya dengarkan ada uraian.
Yang mengatakan, oh berdasarkan
Perma nomor 4 tahun 16.
Saya menghimbau yang bersangkutan itu.
Hukum lebih mendalam. Perma.
Itu adalah peraturan Mahkamah Agung.
Berlakunya itu hanya internal.
Itu bukan alas hukum.
Jadi kalau ada seseorang.
Dia yang menjabarkan.
Oh, dengan Perkap peraturan Kapolri.
Internalnya misalkan CNN.
Itu kan bukan alas hukum.
Peraturan CNN kan berlaku untuk orang CNN.
Kan nggak berlaku untuk saya, tidak berlaku.
Masyarakat. Perma itu berlaku untuk
Hakim, bukan untuk
Kita itu bukan hukum.
Nah, kembalikan kepada namanya.
Hierarki perundang-undang sudah sangat jelas.
Undang-undang yang paling tinggi itu adalah.
Undang-Undang Dasar, kemudian kan undang-undang.
Dan kemudian ada namanya peraturan.
Pemerintah, keputusan presiden.
Peraturan menteri dan peraturan daerah.
Dan sebagainya. Baik, Bang Fredrik, bahwa kemudian KPK
Menganggap meskipun sudah menang di pra peradilan.
Tapi kan Setia Novanto ini namanya.
Masih disebut-sebut dalam sidang-sidang yang lain.
Terhadap tersangka ataupun terdakwa yang lain. Ini bagaimana, Pak?
Artinya masih punya kemungkinan untuk kemudian di apa.
Ditersangkakan kembali?
Jika ingin mentersangka kembali.
Kita harus lihat subjek objeknya itu.
Sama atau tidak.
Sekarang masalah kasusnya adalah iktp.
Orangnya adalah Pak SN.
Ya kan? Berarti.
Kalau sekarang dia ingin menyentuh kasus ini.
Jelas kita akan melakukan.
Perlawanan itu ne bis in idem.
Karena seseorang tidak bisa diadilin dengan
Perkara yang sama. Kan kira-kira begitu kan.
Jangan lupa, ya kan?
Saya tidak akan memperdulikan masalah apa pun.
Saya akan menjerat dengan 21.
Sampai dengan pasal.
Tersebut, saya akan membuktikan.
Pada rakyat Indonesia. Kita ini.
Adalah negara kita ini hukum positif.
Hakim itu hanya bisa.
Memutuskan perkara bukan berdasarkan.
Rasa keadilan kita tidak berlaku loh.
Di Indonesia rasa keadilan, kita ada berdasarkan.
Undang-undang. Tapi dalam prakteknya memang belum pernah.
Ada ya Bang Fredrik yang menggunakan pasal ini ya?
Ada yang kelewatan karena nggak mungkin saya hafal.
Baik. Kan gitu kan. Saya ingin ke Bang Miko sekarang.
Bang Miko, ini menanggapi tadi pernyataan dari.
Bang Frederick begitu ya, menggunakan pasal 212.
dua ratus enam belas kuhp dua ratus dua puluh dengan beberapa
Yunto tadi dilampirkan begitu.
Mengatakan bahwa ini sebenarnya potensi untuk.
Melawan undang-undang jika KPK melakukan seperindik yang baru.
Apa pendapat dari Anda? Ya, saya kira dalam
Posisi sebagai kuasa hukum ya.
Pendapat hukum dari Pak Freddy Yunadi.
Masih beralasan dalam konteks.
Memberikan saran kepada.
Setia Novanto. Sebagai advokat ya?
Tapi saya kira kita perlu mendudukan kembali.
Sebenarnya apa sih lembaga pra peradilan itu gitu.
Ada dua hal sebenarnya.
Yang perlu diluruskan. Satu.
Apakah pra peradilan itu menentukan?
Menentukan seseorang bersalah atau tidak bersalah. Tidak.
Lembaga pra peradilan itu adalah.
Lembaga pengawasan horizontal.
Yang mengawasi aspek-aspek formil.
Gitu ya. Tadi yang disebut dengan
Perma 4 2016 itu karena.
Begini, di KUHAP sendiri pengertian.
Pra peradilan itu.
Tidak secara rigid diatur. Kemudian.
Diaturlah pasca putusan.
Mahkamah Konstitusi tahun 2014 itu.
Diatur dan ditindaklanjuti dalam peraturan.
Mahkamah Agung nomor 4 tahun 2016.
Yang mengatakan bahwa.
Lembaga pra peradilan itu adalah lembaga.
Pengawasan yang menguji.
Aspek formalitas itu yang harus dibedakan dengan aspek material.
Ya, aspek formalitas misalnya.
Sprindik dan SPDP yang dikeluarkan KPK itu.
Sah secara formil atau tidak misalnya.
Apakah kemudian penahanan.
Yang dilakukan misalnya kalau ditahan.
Apakah secara administratif itu
Beralasan atau tidak beralasan dilakukan gitu.
Tapi secara material apakah dia
Bersalah atau tidak bersalah itu bukan.
Diuji di pra peradilan, tapi nanti di pokok perkara.
Itu yang pertama. Yang kedua.
Lembaga pra peradilan itu.
Juga tidak menentukan apakah seseorang itu.
Bisa berlanjut atau tidak berlanjut ke pengadilan.
Itu bukan di situ konteksnya.
Jadi dan pra peradilan Pak Setia Novanto ini.
Kan memang satu objek saja.
Yaitu menguji sah atau tidaknya penetapan.
Tersangka gitu ya. Nah, kalau kita lihat.
Dalam konteks itu sebenarnya KPK.
Punya peluang untuk menerbitkan sprindik baru.
Ya, dengan catatan apa? Dengan catatan.
Memperbaiki aspek formalitas tadi.
Karena yang dibatalkan adalah aspek formalitasnya.
aspek formalitasnya apa yang harus kemudian
Diperbaiki oleh KPK.
Satu misalnya soal sprindik ya, soal sprindik.
Oke, sprindik. Soal sprindik itu kan dikatakan bahwa.
Hakim berpendapat bahwa SPDP dan sprindik itu.
Jangka waktunya tidak.
Terlalu lama sehingga di
Dianalogikan dia atau diibaratkan seakan-akan.
Tidak ada penyelidikan, kemudian langsung.
Penyidikan dan menetapkan tersangka gitu ya.
Nah, saya kira ini memang penting untuk di.
Diluruskan kembali gitu ya.
Kemudian yang kedua, soal bukti.
Bukti yang hakim yang mengatakan bahwa.
Bukti yang sudah dipakai.
Yang sudah dipakai pada perkara lain tidak dapat.
Digunakan pada perkara yang lain gitu ya.
Nah, itu kan juga jadi konteks yang.
Apa yang menurut saya secara hukum juga dapat diperdebatkan.
Nah, di Perma 4 2016 itu.
Juga ada satu klausul yang mengatakan bahwa.
Itu punya kewenangan untuk mengawasi.
Putusan-putusan pra peradilan yang.
Menyimpang secara fundamental gitu.
Nah, sampai hari ini memang tidak jelas bagaimana bentuk.
Pengawasannya, tapi secara normatif.
Itu ada di Mahkamah Agung itu.
Dan apakah Perma 4 2016 ini bukan
Peraturan undang-undangan, dia peraturan undang-undangan.
Karena kalau kita lihat di pasal 79.
Undang-Undang Mahkamah Agung dikatakan.
Bahwa Mahkamah Agung itu bisa mengeluarkan.
Mengatur soal kelancaran hukum acara gitu.
Dan ini dikuatkan juga di Undang Undang Nomor.
Soal pembentukan peraturan perundang-undangan.
Bahwa salah satu peraturan yang diakui.
sebagai peraturan undang undangan adalah
Peraturan Mahkamah Agung. Oke, jadi kalau kemudian menggunakan
Pasal yang tadi sudah disebutkan, menurut Anda.
Ini masih bisa diperdebatkan juga begitu atau?
Agak kurang tepat.
Sebenarnya? Saya kira.
Kalau melaporkan kan bisa saja dia.
Jadi itu jadi hak semua orang ya.
Dan kemudian apakah diproses atau tidak.
Itu menjadi permasalahan baru gitu.
Saya kira apakah pertanyaannya kan.
Melanggar putusan pengadilan atau berlawanan dengan.
Putusan pengadilan atau berlawanan dengan undang-undang.
Ketika menetapkan misalnya Pak.
Setia Novanto sebagai tersangka kembali dengan.
menerbitkan surat yang baru gitu kenapa sprendik lagi
Saya kira tidak, karena sepanjang KPK kemudian.
Menyempurnakan aspek-aspek formalitas tadi.
Masih ada gitu karena secara material.
Bersalah atau tidak bersalahnya Pak Setia Novanto itu.
Bukan di pra peradilan, tapi di pokok perkara nanti.
oke baik nanti saya akan bertanggung jawab dari bang freddick
Tampaknya juga sudah siap untuk menanggapi. Kita akan kembali.
Usai jeda, Prime News akan kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News, saya masih bersama dengan
Frederick Yunadi, pakar hukum pidana yang juga.
Merupakan kuasa hukum Setia Novanto dan juga ada.
Bang Miko Ginting, peneliti Pusat Studi Hukum dan
Kebijakan Indonesia atau PSHK. Kita masih
Upaya sprindik baru yang tengah dilakukan.
Oleh KPK yang.
Dinyatakan oleh tim kuasa hukum Setia Novanto ini melawan.
Undang-undang. Tadi terakhir Bang Miko mengatakan.
Sebenarnya apa yang
Dilakukan oleh KPK jika melakukan sprindik baru.
Kita ringkas ya, ini tidak melawan.
Undang-undang begitu ya, Bang Miko, tidak melawan hukum.
Ini agak bertentangan.
Dengan apa yang dikatakan Bang Frederick, apa yang kemudian.
Anda sampaikan, Bang? Jadi begini.
Dengan pada adik.
Ya, adik kelas lah pasti jauh saya.
Gitu ya dengan saya.
Mengatakan praper itu kan belum.
Jangan lupa, ya kan?
Dalam praper ini kan sudah bisa.
Terbukti, ya kan.
Menurut hukum loh yang tidak bisa itu.
Kan final and binding kan putusan.
Raper sekarang menyatakan bahwa.
Ada kesalahan yang dilakukan daripada.
Dengan demikian saya memberikan satu.
AL kan gitu.
Dengan nomor sasis XXX.
Nomor mesin XXX adalah.
Hasil penyelundupan. Kemudian.
Dihukum sama hakim, mobil tersebut.
Tidak bisa dipakai, harus.
Dimusnahkan. Kemudian saya nakal.
Saya ngajukan lah jadi B100.
Apakah itu boleh?
Isinya kan sama, sama.
Dengan ini. Kalau sekarang.
Semua orang kalah.
Perindik baru, kalah.
Sprindik baru contohnya.
Kan saya kasih tahu apa yang terjadi.
Undang-Undang 8 tahun 81.
Harus terlebih dahulu dihapus.
Undang-undang itu memberikan perlindungan.
Hak pada rakyat. Kalau
Anda tidak hati-hati.
Ya kan, Anda akan kalah.
Nah, kalau semua itu kalah, hapus aja dong.
Buat apa sekarang situ susah payah praper?
Besok pagi ditetapkan lagi tersangka.
Artinya kalau sudah ada hasil pra peradilan.
Tidak bisa lagi keluar sprindik baru.
Oh, tidak bisa. Saya akan.
Dalam hal ini akan menjerat dengan pasal 216.

Itu kita akan.
Buktikan, karena itu kita ini adalah.
Negara menganut sistem namanya.
Apa pun yang tertera itu dalam.
Undang-undang itu wajib dipatuh, diikutin.
Semua orang. Kita ini bukan.
Atau ikutin Amerika. Rasa.
Keadilan. Jadi orang kan banyak teriak kan.
Rasa keadilan, rasa apanya?
Robah dulu dong undang-undang kita.
Jangan begitulah, jangan kita.
Rakyat jadi bodoh gitu loh.
Saya tidak mempermasalahkan.
Kalau kita mau masuk menjadi Anglo-Saxon.
Saya lebih suka.
Dengan juri dan sebagainya. Saya senang sekali.
ini agak lebih makro lagi begitu ya oh iya dong
Nggak bisa dong. Selama kita undang-undangnya.
Belum dirubah, patuhilah.
Undang-undang tersebut. Kalau sekarang.
Bukti yang digunakan KPK.
Itu kan adalah bukti katanya, katanya.
Apa yang saya lihat daripada berita media?
Bahwa rekaman ini ditanya.
Mana berita acara sitanya?
Kagak ada. Diambil di mana?
Tidak tahu. Apakah ada sprindik?
Yang mendukung untuk mengambil rekaman.
Tidak ada. Tapi ada Tapi. tidak bisa.
KPK mengklaim punya sekitar 300 barang.
Bukti baru loh ini, Bang. 300 barang bukti ya?
Ya, 3 juta. Yang kemudian nanti bisa
Barang bukti pun, tapi kalau semua.
Katanya. Sekarang satu yang tidak akan.
Bisa dibantah oleh KPK.
Apakah ada laporan kerugian negara?
Yang dikeluarkan oleh BPK.
Tidak ada, BPK menyatakan tidak ada kerugian negara.
Apakah ada laporan?
Dari PPATK ada arus uang yang masuk.
Ke rekeningnya Pak SN.
Maupun keluarganya. Mention nol.
Bukankah itu sebuah kesaksian, Bang?
Oh bukan dong, kalau semua orang saksi dapat sih.
Panggil aja tukang ojek jadi saksi situ, jadi.
Pembunuh pasti iya. Nggak bisa lah.
Kita nggak berlaku. Ya kan.
Pasal 184 sudah sangat jelas.
Saksi ada yang melihat langsung.
Seperti ini contoh, saya lihat.
Dari berita kan sudah tanya kan.
Ada berita daripada FBI.
Yang mengatakan menurut.
Mendengar cerita daripada
Micklin, apa namanya? Sorry saya nggak terlalu.
Hafal. Dia cerita pernah.
Memberikan jam, pernah memberikan uang.
Memberikan apa? Itu kan dia mendengar.
Dia bukan saksi, keterangannya.
FBI pun tidak bisa digunakan.
Sebagai barang bukti.
Di Indonesia. Apalagi.
Sistem hukum Indonesia sama Amerika.
Kan bertolak belakang.
Ini juga berkali-kali Anda sempat sampaikan ke media.
Begitu ya? Oh iya, saya udah jelaskan.
Saya ke Bang Miko. Bang Miko, ada perspektif hukum yang lain tidak?
Menanggapi apa yang disampaikan oleh Bang Frederick.
Karena apa tadi juga kita agak meluas.
Juga membahas mengenai ketika pembahasan.
Dari sidang pra peradilan ini.
ya menurut bang fredrik barang buktinya ini semua
Serba katanya. Ya, soal keadilan saya.
Kira kita masih menganut ya, karena.
Putusan pra peradilan Pak Setia Novanto.
Sendiri pun kan ira-iranya.
Mengatakan demi keadilan bersama saya.
Tetapi sistem keadilan yang tidak
Tidak berlaku di Indonesia. Yang kedua, saya kira.
Gini, tadi kan saya membahas soal administratif.
Karena di dalam perma.

Dikutip oleh Pak Freddy mengatakan bahwa.
Pra peradilan itu final and binding. Jadi itu di dalam.
Perma sebagai tegaskan karena di dalam KUHP sendiri tidak.
Tegaskan apakah dia final and binding.
Nah, dalam perma itu dikatakan.
Bahwa pra peradilan itu memang pengawasan yang bersifat.
Formil. Jadi pertanyaannya.
Apakah bukti-bukti yang tadi katanya
Yang dimiliki oleh KPK itu gugur.
Pra peradilan Setia Novanto atau tidak? Jawabannya
Tidak, karena Ada barang bukti yang lain atau bagaimana?
tentu masih ada barang bukti yang lain yang dimiliki kpk
Oleh KPK dan.
Minimum dua alat bukti bisa di.
Diperoleh oleh KPK, saya kira.
Menerbitkan sprindik baru dan penetapan tersangka.
Kembali masih punya peluang gitu ya karena.
Penetapan tersangka itu dan memulai.
Penyidikan itu ya dengan dua alat bukti tadi.
Minimum dua alat bukti gitu. Jadi.
Apalagi yang KPK mengatakan ada 300 alat bukti.
Saya kira bisa bisa saja untuk dilakukan.
Dan KPK pasti punya peluang yang besar.
Untuk melakukan penyidikan.
Kembali dan penetapan tersangka ulang kepada Setia Novanto gitu.
Kalau menurut saya, ya kan.
Mutlak itu ada keliru besar.
Mengatakan ada 300 bukti kan.
Itu dengarnya dari berita kan. Apakah
Itu pernah lihat? Nggak pernah. Saya juga.
Nggak pernah lihat. Tetapi kita harus.
Berpegang teguh pada undang-undang kita.
Apa yang disebut sebagai alat bukti? Kan gitu kan?
Sekarang melakukan suatu.
Alat bukti seperti tadi.
Saudara mengatakan bahwa.
Perma itu termasuk undang-undang, keliru.
Sperma tulisnya nggak ada. Di pasal ada, Pak. Coba baca, Nggak ada. Ada di pasal 8. Iya,
Hierarki undang-undang pasal 7 disebut.
Sebutkan kan, undang-undangnya mengatakan ada.
Yang tertinggi adalah.
Kalau sekarang Perma menjadikan.
Suatu landasan hukum hancur.
Negara kita. Berarti kan dia menciptakan hukum.
Siapakah yang di Indonesia ini?
Yang berhak menerbitkan hukum.
Hanya DPR. Presiden pun.
Tidak bisa menerbitkan.
Mahkamah Agung, maka konstitusi seperti pendapat saya kan.
Putusan Mahkamah Konstitusi.
Adalah final and binding. Yes.
Tetapi jangan lupa.
Putusan tersebut harus ditindaklanjutin.
Dengan melakukan amandemen perubahan.
Undang-undang yang dinyatakan tidak sah.
Atau bertentangan undang-undang dasar.
Selama itu belum dibatalkan.
Itu masih melekat. Kembalikan kepada
Hierarki perundang-undangan pasal 7.
Ya kan, undang-undang itu di atas segalanya.
Jadi undang itu masih harus dipertahankan.
Indonesia itu bukan namanya.
Dengan wewenangnya mengeluarkan.
Sesuatu apa tindakan-tindakan yang.
Di luar koridor yang hukum yang.
Ditetapkan seperti MK.
MK itu sebetulnya kan hanya punya wewenang.
Menyatakan bertentangan dengan Undang-Undang.
Dasar atau tidak bertentang undang dasar.
Tapi kan sekarang MK kan ciptakan.
Hukum banyak. Sejak kapan dia punya
Wewenang menciptakan hukum itu sebenarnya.
Kekeliruan. Tetapi itu biarlah DPR.
Yang menyelesaikan bukan saya. gitu loh, kan. Baik, coba Bang.
Mungkin ada perspektif yang lain.
Pertama, ini kan menjadi
Perma yang dikatakan oleh Pak Freddy tadi bukan.
undang undang memang dia bukan undang undang tapi peraturan
Undang-undangan ya, mengatakan bahwa.
Itu tidak boleh dilakukan peninjauan.
Kembali gitu. Jadi kalau kita
Mengacu hanya pada KUHAP sebenarnya.
Itu tidak diatur sehingga masih bisa.
Pada presidennya misalnya.
Soal kasus Pak Hadi Purnomo itu bisa diajukan.
Kasasi. Meskipun kasasi. Memang.
Oleh karena itu saya kira memang.
Itu mengakui sendiri.
Jadi Pak Freddy Yunadi juga mengakui bahwa.
Final and binding itu diatur dalam perma, Pak.
Dan itu peraturan undang-undangan, bukan undang-undang.
Itu yang pertama. Yang kedua, saya kira.
Benar apa yang disampaikan Pak Freddy tadi.
Bahwa Pak Freddy tidak mengetahui, saya tidak mengetahui.
Yang mengetahui hanya penyidik.
Dan apakah di mana diuji?
Dalilnya penyidik ini di pra peradilan kembali.
Jadi kalau sepanjang ada bukti permulaan yang cukup.
Yaitu dua alat bukti itu sesuai dengan.

Diuji lagi di pra peradilan gitu.
Dan ketika ini saya kira memang.
Ini akan terus terus berlarut-larut ya, karena memang.
Dalam konteks hukum acara.
Pra peradilan itu tidak lengkap juga diatur.
Sehingga memang apakah bisa ditetapkan.
Sebagai tersangka lagi atau tidak bisa.
Dimulai sprindik baru atau tidak.
Itu diaturnya dalam perma gitu.
Dan apakah bisa diajukan upaya hukum juga itu.
Belum jelas hingga hari ini ya.
Nah, saya kira memang dalam konteks regulasi memang harus ada perubahan.
Besar dalam hukum acara pra peradilan itu.
Tapi apakah kemudian.
Dengan basis peraturan undang-undangan.
Yang ada hari ini tidak bisa ditetapkan tersangka kembali.
Bisa di Perma 4 2016 itu mengatakan.
Bahwa putusan pra peradilan itu.
Tidak menggugurkan keberadaan bukti.
Yang dimiliki oleh penyidik, sehingga sepanjang.
Ada bukti permulaan yang cukup yang sesuai dengan pasal 40.
Undang-Undang KPK itu.
Dua alat bukti, maka bisa ditetapkan tersangka kembali.
Di mana diuji di pra peradilan.
Nah, daripada berlarut-larut saya kira.
Memang KPK setelah menetapkan tersangka kembali.
Itu segera melimpahkan ke persidangan.
Sehingga bisa diuji pokok perkaranya kan.
Diuji apakah memang.
Pak Setia Novanto ini bersalah atau tidak bersalah.
Karena pra peradilan itu tidak menguji bersalah atau tidak bersalah.
Tetapi dalam hal ini saya sangat tidak.
Pendapat. Indonesia itu ada dua, hukum formil.
Hukum material, ya kan? Dalam hal ini.
Sebagaimana yang saya bicara dengan.
Di waktu ILC dengan pada.
Jurubicara KPK, mereka itu.
Tidak bisa membedakan hukum formil apa.
Undang-undang KPK itu adalah hukum.
Material, bukan hukum acara. Hukum acara.
Di Indonesia hanya satu. Itu yang kemudian menjadi dalil Anda.
Oh iya, jelas. Tetapi
Sekarang peraturan Mahkamah Agung.
Namanya itu ditujukan ke siapa? Peraturan.
Mahkamah Agung itu ditujukan pada.
Seluruh ketua pengadilan di Indonesia.
Ada nggak ditujukan pada saya sebagai
Pradi Avokat. Nggak ada.
Itu bukan undang-undang, itu berlaku internal. Gitu.
Lihat dari sana.
Gitu kan. Tetap saya bilang kalau dia.
Merasakan punya suatu bukti baru.
Menurut perkiraan itu kan.
Perkiraan kan, ya kan? Tapi.
Saya bilang kan seperti tadi, kalau mobil.
Kemudian, wah saya nggak botak lagi.
Kepala saya? Apa saya bukan Yunadi?
Ya nggak bisa lah. Kita hormatin lah nama.
Bagaimana hukum di Indonesia yang berlaku.
Kalau tidak puas.
Carilah kesempatan lain.
Tetapi dalam hal ini coba lihat.
Daerah Golkar ditangkap dalam waktu.
Serentak. Itu tujuannya apa?
Itu kan kemudian perspektif Anda sendiri ya. Oh, 100% itu.
Ya kan, kader Golkar lagi.
Memang sudah ditarget.
Pertama, secara formil hukum acara KPK itu.
Tidak hanya mengacu pada Undang-Undang Nomor 8 Tahun.
Pasal 81 ya. Kalau kita baca.
Dalam pasal 39 itu kan jelas kan.
Menyatakan secara Secara tegas ya bahwa. Keliru itu.
KPK itu dalam.
Melakukan kewenangannya berdasarkan.
Diri pada Undang-Undang Pemberantasan Korupsi.
KUHAP dan undang-undang ini.
jadi undang undang ini mengacu pada undang undang kpk
Buktinya apa? Kalau kita KPK hanya
Mengacu secara formil pada KUHAP.
Maka tidak ada kewenangan tidak bisa menerbitkan sp 3.
KPK bisa menerima sp.
Itu ada terkecualinya dari undang-undang tersebut.
Kedua misalnya, penyitaan.
Di KUHAP. Di KUHAP itu dikatakan bahwa
Penyitaan itu harus izin untuk pengadilan negeri.
Nah, berdasarkan lex specialisnya.
KPK dalam melakukan penyitaan tidak perlu.
Meminta izin ketua pengadilan negeri itu.
Jadi langsung begitu ya?
Jadi itu ketentuan undang-undang. Pasal
Itu 39 itu jelaskan.
KPK melaksanakan tugas.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 31.
tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan tetapi undang undang
Bukan, ada koma undang-undang KPK.
Undang-undang ini, undang-undang ini.
Sana sudah menyatakan di sana pasal 38.
Kan kita harus kembalikan.
Penyidik dan penuntut umum KPK.
Tunduk kepada pasal 8.
Kita itu tidak punya hukum.
Acara, janganlah menciptakan hukum acara.
Especially ada undang-undang menyatakan tidak bisa.
SP3 kan? Bisa. Ada. Tidak bisa.
Tetapi sekarang kembalikan lagi kan.
KPK ada berapa puluh kasus, mungkin ratusan kasus.
Yang sudah tersangka nggak diselesaikan.
Alasannya apa? Masih dilengkapin.
Coba sudah 5 tahun masih dilengkapin.
Berarti kan ada permainan kan.
Cobalah sekarang KPK itu introspeksi, kan gitu kan.
Saya tidak menyerang siapa pun.
Kalau dirinya salah.
Ya, perbaiki kesalahannya untuk lain kali.
Tidak salah. Jangan sekarang.
Masa hukum material dikatain hukum acara.
Cara Indonesia itu cuma satu. Waduh.
Tanya deh grup profesor mana pun.
Ada perbedaan perspektif mengenai hukum yang kemudian.
Memang diterjemahkan masing-masing ini yang memang sering terjadi di Indonesia.
Tapi memang apa pun itu.
KPK tetap bersikukuh.
Untuk tetap melakukan sprindik baru.
Pun juga tim dari kuasa hukum Setia Novanto.
Tetap akan ada jalur.
Kemudian ingin melaporkan ke Tindakan hukum.
Tindakan hukum begitu. Ini sudah sampai sejauh mana?
Tindakan hukumnya nanti dijawab lagi.
Bang Frederick usai jeda. Kami akan segera kembali.
Prime News akan kembali sesaat lagi.
Anda kembali di Prime News.
Kita masih membahas mengenai.
Dasar hukum begitu ya, ketika.
Nantinya KPK menerbitkan.
Sprindik baru terhadap Setia Novanto.
Yang sudah menang di pra peradilan. Sempat ada perdebatan.
Perbedaan pendapat antara.
Bang Miko dan juga Bang Frederick di studio. Tapi.
Tentu ini tetap prosesnya berjalan, baik dari
KPK dan juga baik dari Setia Novanto sendiri.
Wacana begitu ataupun rencana yang sudah dinyatakan.
Dari Bang Frederick akan membawa ini ke.
Kepolisian. Ini tentu.
Menjadi wacana yang cukup serius.
Kapan kemudian ini akan betul-betul
Dilaporkan KPK ke pihak kepolisian, Bang.
Jadi kita akan melihat pertama.
Ya kan, saya harus mendapat.
Izin daripada Pak SN.
Kan gitu kan? Apa kata Pak SN, Pak?
Atau saya persiapkan kalau.
Pemberi kuasa tidak.
Setuju kan saya nggak bisa lakukan.
Saya hanya memberikan langkah hukumnya adalah ini.
Terus kapan? Saya bilang.
Kalau semuanya sudah kita lengkapin.
Tim kita sudah cukup matang.
Jelas kita akan segera melaporkan.
Namanya mengambil langkah hukum.
Seperti saya udah lengkap, saya.
Ajukan, saya daftarkan gugatan saya.
Kan kira-kira gitu kan. Saya kalau lengkap.
Saya bikin LP. Jadi saat ini sudah di.
Dalam proses dilengkapi begitu?
Oh, kita dalam proses.
Pelengkapan. Pasti kita kerjanya 24.

Jadi gini kan.
KPK silakan mencari.
Kesalahan-kesalahan apa yang dilanggar.
Oleh daripada Pak.
Setia Novanto. Saya kan mencari.
Kekhilafan atau kelalaian.
Atau kesalahan yang dilakukan.
Oleh oknum, kan kira-kira gitu kan.
Lah kalau semua orang.
Sekarang aja jaksa nuntut orang kalau
Gagal eksaminasi turun pangkat kan gitu.
Polisi juga gitu kan, kena.
Tapi kok KPK nggak diapa-apain?
Dia udah kalah berapa kali. Oke.
Baik, Bang Fredrik. Nah, ini untuk Pak Novanto sendiri sudah
Sudah menyetujui begitu langkah hukum yang.
Akan diambil oleh tim kuasa hukum. Sementara.
Saya belum dapat izin dari beliau.
Gitu kan. Saya hanya mewacanakan.
Saya ambil langkah ini, langkah ini. Tapi.
Semua yang saya lakukan bukan karena.
Sesuatu kekuasaan atau.
Tapi kalau kemudian tim kuasa hukum sudah.
Membawa itu nanti artinya sudah ada ACC.
Dari Pak Novanto begitu? Kalau
Saya sudah sampaikan beliau.
Dan kemudian beliau bilang.
Sepakat atau setuju dengan langkah hukum.
Ya, pasal 63.
Atau saya mengajukan apa pun ya.
Langkah hukum pidanakan.
Seseorang, pemalsuan dan sebagainya.
Saya rasa itu kan kita sebagai
Warga negara kita punya hak.
Sesuai dengan rule of law kan.
Jalurnya hukum kita jalankan.
Jadi jangan dalam hal ini.
Kebakaran jenggot atau ada pihak-pihak.
Demo lah apa segalanya. Anak.
Kecil gitu kan, kita ini negara.
Hukum lah, ikutinlah pro koridor.
Hukum yang sebenarnya.
Oke, dalam gugatan nanti.
yang akan dibawa ke pihak kepolisian siapa yang
Kemudian akan digugat oleh tim kuasa hukum Novanto?
Kami ada berapa pihak.
Yang kita kaitkan yang bersangkutan dengan.
Masalah ini, tapi itu kan sudah merupakan.
Pimpinan KPK begitu ya?
Bukanlah dalam hal ini ya bukan.
Pimpinan ya, jelas dalam hal ini.
Siapa yang terlibat secara langsung.
kan kira kira gitu kan tapi kan yang
Mengeluarkan sprindik nanti pimpinan KPK, Pak?
Saya rasa bukan ya.
Saya kan tahu. Oke, tapi ini memang oke.
Dalam waktu dekat begitu ya akan.
membawa ini ke pihak kepolisian kita masih dalam hal ini kita masih
Menggodok. Ya kan, masih menggodok.
Kita akan mengkaji, ya kan.
Dan kemudian kita juga tanya saksi ahli.
Saksi ahli banyak kan, banyak saksi ahli pidana.
Hukum tata negara dan sebagainya.
Kan gitu kan. Kita lengkapin ini.
Semua baru kita ngambil satu langkah hukum.
Langkah hukum itu bisa membuka.
Mata seluruh rakyat Indonesia.
Oke, setelah atau sebelum sprindik keluar?
Sprindik keluarnya apa.
Enggak kan menurut Anda. Belum tahu. Belum tahu kan.
Mungkin CNN ada khusus.
Spesial ya, mungkin dari FBI.
Dapat informasi kali, saya juga nggak tahu ya kan.
Saya nggak ngerti saya. Ini FBI, ini KPK.
Saya nggak ngerti kan ceritanya gitu kan yang diramaikan.
Koran kan di media mana kan.
Itu kan sudah kerjasama, sudah.
Sama presiden pun silakan. Oke, saya nggak.
Peduli, saya bicarakan hukum kok. Baik, Bang Miko, kalau
Kalau kemudian ini nantinya ya.
Bang Fredrik dan teman-teman.
Betul-betul menggugat ke pihak kepolisian.
Terkait dengan rencana dari KPK.
Untuk memberikan sprindik begitu terhadap Setia Novanto.
Karena dianggap melawan undang-undang.
Bagaimana kemudian harusnya KPK bersikap secara
Hukum terkait dengan gugatan ini nanti? Iya.
Kepada kepolisian kan satu hal ya.
Itu sah-sah saja ya. Dan apakah kemudian
Atau tidak itu hal yang berbeda gitu ya.
KPK harus tetap pada koridornya.
Koridor dalam konteks ketika.
Sudah mewacanakan misalnya.
Untuk menerbitkan sprindik baru gitu.
Maka saya kira resiko selalu ada.
Resiko untuk dilaporkan.
Resiko kemudian bahkan dalam proses-proses sebelumnya.
Juga bahkan resiko fisik dan sebagainya.
Juga muncul kepada KPK ya.
Nah, saya kira memang itu.
Resiko yang harus diambil.
Tapi memang saya sepakat bahwa harus.
Dalam koridor hukum ya, hukum acara.
Apa yang menjadi koridor hukum acara?
Yaitu sepanjang KPK punya.
Bukti permulaan, yaitu dua alat bukti yang cukup.
Dan alat bukti ini dalam 184 KUHP kan.
Banyak sekali ya, bisa saksi.
Bisa surat, bisa ahli, dan seterusnya.
Saksi cuma satu, nggak bisa saksi 100 gitu.
Maka bisa ditetapkan sebagai.
Tersangka kembali dan.
Diajukan sprindik baru gitu.
Nah, saya kira tadi kembali lagi.
Pra peradilan itu lembaga horizontal pengawasan ya.
Yang mengurusi soal aspek formil.
Jadi secara material apakah
Kemudian Pak SN bersalah atau
Tidak bersalah, itu nanti di pokok perkara gitu.
Jadi asumsi bahwa Pak SN tidak bersalah itu juga.
Tidak tepat atau Pak SN bersalah itu juga.
Tidak tepat karena nanti akan diuji di pokok perkara.
Nah, asumsi daripada atau dalil.
Daripada penyidik itu yang tadi misalnya.
Diterbitkan sprindik baru, ditetapkan kembali.
Sebagai tersangka misalnya, itu ya diuji.
Di pra peradilan untuk aspek formalnya.
Tapi untuk aspek materialnya maka.
Silahkan dilimpahkan ke pokok perkara.
Dan saya kira memang setelah.
Nanti KPK misalnya menerbitkan.
Sprindik baru dan kemudian.
Juga surat penetapan tersangka yang baru.
Saya kira KPK juga tidak perlu berlama lama lah.
Memproses kasus ini ya.
Tapi kemudian langsung melimpahkan.
Karena dengan demikian maka gugatan.
Pra peradilan itu otomatis gugur ketika sidang perdana di.
Tapi dalam praktek hukumnya, Bang Miko,
Pernah tidak ada kasus yang serupa?
Misalnya ketika KPK sudah kalah di pra peradilan.
Kemudian dia gugat lagi lewat sprindik yang dia keluarkan.
Sprindik yang baru lagi, tapi ini berjalan.
Proses hukumnya tetap berjalan. Pernah atau tidak?
Pernah, kasus Ilham Syarif.
Wali Kota Makassar itu ya, Itu kan juga.
Dan ketika di pra peradilan.
Pra peradilannya ditetapkan kembali.
Oleh KPK sebagai tersangka, diajukan.
Ke pokok perkara dan bersalah. Nah, itu.
Ada presiden juga. Jadi dalam konteks itu.
Dilakukan oleh Justru kan gini kan.
Sesuatu hal yang salah. Pernah ada kasus yang sama itu.
Juga gitu kan, praper tiga kali.
Tiga kali. Itu kan Iya. Tapi sekarang.
Gini, kalau sesuatu hal yang udah.
Keliru, kemudian merasa.
Karena dalam pokok.
Perkaranya ternyata dijatuhi hukuman, dianggap.
Itu dibenarkan, nggak benar. Seperti contoh.
Sekarang saya kasih tahu banyak.
Sekali aparat kita. Dia punya.
Senjata nggak punya izin, saya berani taruhan.
Kan gitu kan?
Kenapa mereka nggak ditindak?
Karena apa? Mereka udah tahu.
Salah, tapi mereka malah bilang.
Senjata itu hanya satu-satunya kalau untuk.
Swasta, ya kan, bukan tentara, yang
Mengeluarkan izin itu hanya Kapolri.
Kan gitu kan? Kalau mereka bilang.
Enggak, saya pikir saya juga bisa keluarin ini.
Dia nggak ngakuin. Padahal undang-undang udah sangat.
Jelas. Sama dengan contoh ini.
Kalau sudah salah, kalau masih
Ngotot dulu zamannya Soeharto.
Petrus. Apakah sekarang
Kita mentoleransi adanya Petrus.
Dalam hal ini hak dan ke politik.
Bagaimana sekarang mengatakan
Bahwa hak politik orang ini dicabut.
Memang dalam hal ini.
MK sudah menerbitkan.
Suatu putusan yang menyudutkan.
Hak politik orang itu sampai dia.
Selesai menjalankan, dicabut.
Sampai hukumannya dia selesai.
Kira-kira demikian kan. Tetapi itu kan bertentangan.
Dengan HAM. Karena setiap orang itu kan.
Berhak untuk namanya berkumpul.
Berorganisasi. Baik, Bang Frederick, ini kita kembali kemudian ke
Kasus yang kemudian ini agak mirip.
Dengan Wali Kota Makassar yang terjadi dengan
Setia Novanto. Ini ternyata dalam praktik.
Hukumnya pernah terjadi kok. Lah karena waktu itu.
Kan yang PH-nya kan bukan saya.
Kan beda kan?
Kan gitu kan, tidak semua.
Rapernya KPK. Tapi akhirnya terbukti loh, Bang.
Bisa diadu, bisa terbukti apa enggak.
Dan lagi paling penting kan seperti.
bagaimana saya mengembalai langkah dua ratus enam belas

Saya ingin buktikan sama
Rakyat Indonesia. Indonesia itu.
hukum masih berlaku atau tidak karena menurut anda ini belum pernah
Digunakan begitu ya pasalnya.
Mungkin belum pernah. Mungkin belum pernah. Oke.
Bang Miko ada pendapat yang lain. Kita kembali lagi.
Sebenarnya apa sih lembaga pra peradilan ini?
Itu. Jadi lembaga pra peradilan.
Itu bukan memutus orang bersalah atau tidak bersalah.
Atau menguji apakah memang.
Bukti-bukti itu menunjukkan korelasi.
Yang positif terhadap perbuatan yang
Bersangkutan atau tidak bersangkutan. Jadi lembaga
Pra peradilan itu hanya lembaga pengawasan.
Yang bersifat horizontal dan.
Menguji aspek formil. Itu pertama.
Dan kemudian apa yang dimaksud dengan
Pokok perkara, di sanalah kemudian akan diuji.
Dalil-dalil dari penyidik dan penuntut umum KPK.
Ini gitu. Saya kira juga ini menjadi.
Pertanyaan juga, kenapa misalnya.
Kita sangat bersyukur pada pra peradilan.
Kalau misalnya tadi Pak Freddy punya.
Pak Yunadi sangat percaya diri bahwa.
Pak Setya Novanto tidak bersalah, diuji aja di
Pokok perkara gitu kan. Tidak perlu diuji.
Sekarang aja KPK mampu nggak sekarang menunjukkan.
Surat keterangan daripada BPK.
Surat audit investigasi mengatakan ada kerugian.
Bukan. Tunjukkan.
Di pengadilan ya harusnya. Contoh.
Waktu saya menangani kasusnya Pak Piki.
Ya kan, saya berhadapan langsung.
Sama orang biro hukumnya KPK.
Di sidang pra peradilan. Saya tanya.
Buktinya mana? Dia jawab apa?
Ini rahasia negara, nggak boleh dibuka.
Lah itu kan nggak lucu.
Singkat dari Anda, untuk KPK.
Mengeluarkan sprindik baru, apa yang ingin Anda sampaikan?
Satu, KPK bisa mengeluarkan sprindik baru.
Dan menetapkan kembali Pak Setia Novanto sebagai.
Tersangka sepanjang memiliki.
Bukti permulaan yang cukup, yaitu dua alat bukti.
Argumentasi KPK bahwa banyak bukti-bukti yang
Dimiliki, saya kira memang peluang itu sangat besar sekali.
Itu yang pertama. Yang kedua,
Lembaga pra peradilan itu lembaga pengawasan.
Yang menguji aspek formalitas.
Jadi dia bukan menguji aspek material.
Apakah yang bersangkutan bersalah atau tidak bersalah.
Nah, di mana diuji? Di pokok perkara.
Jadi kalau memang Pak Freddy.
Menguji apakah memang saya bersalah maka Tidak perlu. Ya, ke pengadilan begitu ya, di pengadilan.
Tidak perlu.
Ini juga ya, langsung aja ke pengadilan.
Apakah di mana diuji tadi dalilnya Pak Freddy?
Ketika ada bukti atau tidak ada bukti.
Ya di pengadilan yang terbuka untuk umum kan.
Kemudian diuji berdasarkan keadilan.
Tapi tentu untuk KPK adalah menyiapkan.
Barang bukti yang baru begitu ya agar
Kemudian nanti ketika mengajukan.
Sprindik baru, ini ada barang bukti yang baru yang dilampirkan.
Satu, saya kira itu strategi.
Pada level strategi. Yang kedua saya kira.
Level strateginya adalah.
Ketika menetapkan Pak Setia Novanto sebagai tersangka.
Dia menerbitkan sprindik baru, maka jangan terlalu.
Berlama-lama untuk segera melimpahkan.
Karena dengan demikian maka pra peradilannya langsung gugur.
Bang Frederick, ini tampaknya masih ada proses hukum yang cukup.
Panjang nanti untuk Pak Setia Novanto, kesiapan Pak Setia Novanto.
Sendiri sebenarnya bagaimana ini, Bang Freddy? Iya.
Secara hukum ya, apalagi dari teman-teman tim kuasa hukum.
Yakin ya kan bahwa beliau.
Sama sekali tidak salah karena alat buktinya.
Tidak ada. Karena alat buktinya.
Sering itu ada rekayasa.
Seperti contoh katanya, katanya, katanya itu saksi.
Kemudian dibikinlah 300 saksi.
Atau 200 saksi.
Nggak ada nilainya karena katanya itu.
Tidak ada nilainya. Ya kan? Saya bilang.
Kalau formilnya aja nggak.
Becus bagaimana ke materialnya.
Akan saya ambil langkah hukum.
Bila KPK menerbitkan sprindik.
Itu udah pasti.
Nanti dia bilang bagaimana polisi, loh lihat aja loh saya.
Pokoknya sudah pasti akan ada pelaporan.
Saya punya hak melapor.
Soal nanti ditindaklanjutin hak dari.
Kita inilah dan negara hukum.
Janganlah membodohin rakyat.
Apa itu hukum material.
Pasal 39 pengertian hukum.
Tanyalah sama ahli hukum.
Gitu kan, jangan ngotot lah begitu.
Kasihan rakyat itu jadi bodoh nanti.
Oke, Bang Freddy terakhir, Pak Novanto kabarnya apa kabar ini?
Setelah pulang dari rumah sakit?
Beliau masih dalam keadaan.
Karena harus kontrol.
Rutin kan beliau kan cukup berat ya.
Ginjal, jantung, dan sebagainya.
Saya juga prihatin, waktu stres ya beliau.
Beliau itu sebagai seorang kepala negara.
Beliau kan sejajar dengan presiden.
Kalau diperlakukan demikian. Iya.
Coba kedua sekarang kita lihat.
Udah jadi tersangka kan.
Kenapa KPK tidak mau menyerahkan?
Gampang saya tanya, kenapa KPK nggak mau menyerahkan?
Novel udah tersangka kan kasusnya laporan Aris.
Saya belum Udah, udah.
Kenapa nggak mau serahkan?
Kenapa disuruh di Singapura terus-terusan?
Oke, tapi pada intinya adalah Pak Setnov dalam keadaan
Yang belum baik, tapi memang untuk.
Siap untuk kemudian menghadapi proses hukum ke depan ya.
Beliau itu sangat menghormati hukum.
Tapi tolonglah sesuai dengan hukum, koridor hukum yang benar.
Terima kasih Bang Frederick Yunadi.
Kita tentu akan menunggu nanti bagaimana langkah hukum ke depan.
Dan juga masing masing dengan keyakinan.
Dan juga perspektif hukum masing-masing.
Baik juga dari KPK dan juga dari tim kuasa hukum Setia Novanto.
Terima kasih juga Bang Miko Ginting sudah hadir di Prime News pada malam hari ini.
Dan CNN Indonesia Prime News.
Akan segera kembali sesaat lagi.